Presiden Joko Widodo meminta semua relawan menjadi sistem pendingin di tengah dinamika yang terjadi di masyarakat menjelang pemilu 2024.
Jokowi juga menekankan pemilu 2024 adalah ajang politik yang diselenggarakan rutin setiap 5 tahun sekali.
Hal itu disampaikan langsung oleh Presiden Jokowi saat memberikan pengarahan dalam konsolidasi nasional jaringan relawan Alap-Alap Jokowi.
Di Sentul International Convention Center Bogor, Jawa Barat pada Sabtu siang ini.
Jokowi juga berharap pemilu 2024 dapat berjalan damai tanpa ada ujaran kebencian dan juga berita bohong atau hoax.
Menurut Presiden, pemilu harus dijalankan dengan gembira tanpa saling membenci dan juga menjelekkan.
Sebab ciri bangsa yang besar terlihat dari ikatan persatuan yang kuat dan juga mengedepankan kerukunan.
Ada yang bisa bantuan Bapak Ibu seluruh relawan agar seluruh relawan.
Ini menjadi sistem pendingin.
Sistem pendingin yang membuat suasana adem di bawah, setuju?
Jadi kalau ada yang sedikit panas-panas segera disiram air biar dingin.
Kalau ada ribut-ribut kecil di bawah, segera ambil air didinginkan.
Beri wejangan, beritahu bahwa pemilu itu akan terus ada.
Setiap 5 tahun.